Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi melakukan kunjungan kerja ke Aceh untuk memastikan ketersediaan bahan pokok.
Terutama minyak goreng di Pasar Al-Maharah, Kota Banda Aceh, Sabtu siang.
Dalam kunjungan itu Lutfi juga melakukan rapat koordinasi dengan pemerintah setempat untuk membahas kondisi terkini terkait ketersediaan minyak goreng di Aceh. Berdasarkan hasil pantauan Menteri Perdagangan di Pasar Al-Mahirah Kota Banda Aceh, saat ini minyak goreng telah tersedia, namun harga minyak goreng yang dijual masih di atas harga yang ditetapkan oleh pemerintah. Dalam kunjungan kerja ke Aceh, Menteri Perdagangan Muhammad
Tetapi harganya belum sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Ini jauh lebih penting, lebih baik daripada tidak ada sama sekali dan harganya tinggi.
Jadi yang kita akan betulkan Pak Wali ke depan adalah suplainya diperbanyak supaya harganya sesuai dengan acuan harga pemerintah.
Empat pasar di sini, pasar ini, pasar Alam Dingin, pasar Penayung, pasar Setui, pasar Ulai Karing. Ini semuanya tersedia.
Ya, kita berharap dukungan Bapak Menteri.
Kita akan hadapi puasa, ini sangat sakral ya, bagi sejak dari awal kita sudah bergelut dengan minyak.
Jadi kami betul-betul berharap dukungan daripada Bapak Menteri untuk menstabilkan keberadaan minyak di Aceh.
Sementara itu Aminullah Usman, Wali Kota Banda Aceh menyebutkan.
Kebutuhan minyak goreng untuk Kota Banda Aceh membutuhkan sebanyak 12.000 liter minyak goreng per hari.
Sehingga kebutuhan minyak goreng menyambut bulan.
Suci Ramadan akan terpenuhi.
Menteri Perdagangan secara estafet melakukan kunjungan kerja ke berbagai provinsi di Pulau Sumatera.
Di Banda Aceh, ketersediaan minyak goreng mulai stabil untuk beberapa hari ke depan.
Mendag terus berupaya meningkatkan pasokan agar harga minyak juga bisa stabil seperti ketetapan pemerintah.
Di pasar ini sempat kosong minyaknya.
Bahkan sampai 1 bulan setengah.
Dalam satu toko dikasih 10.
Kilo. Habis itu memang nggak ada minyak lagi.
Berapa, Bang, harga jualnya?
Kemarin harga jualnya 17.
Itu yang kemasan.
Yang kemasan ada yang 19.
Enggak, pokoknya enggak kosong. Enggak kosong, Ada, tapi. ada lah.
Menteri Perdagangan melakukan rapat koordinasi dengan pemerintah daerah setempat.
Rapat berlangsung di Pendopo Gubernur Aceh itu membahas situasi terkini terkait ketersediaan minyak goreng dan harga yang berlaku di pasaran.
Menteri Perdagangan kembali menegaskan bahwa dalam pekan ini, harga dan persediaan minyak goreng di Aceh akan kembali normal.
Melalui Dinas Perindustrian dan Perdagangan Aceh, ia akan memastikan pendistribusian minyak goreng di Aceh kembali normal.
Akan ada penambahan suplai minyak goreng curah sebanyak 200 ribu liter atau 200 ton dalam 3 hari ke depan.
Ia juga meyakini bahwa persediaan kebutuhan dapur lainnya akan tetap aman menjelang bulan Ramadan.